COVID itu penularannya 10 hari pertama.
Jadi pada saat pertama swabnya kena tek, aku kena COVID iki.
Di rumah, isolasi di Indrapura, di rumah sakit haji atau di mana pun sama.
Tapi kalau sudah lebih dari 10 hari,
Nggak ada gejala sama sekali.
Harus diingat ya.
Kalau udah 10 hari nggak nular.
Ya, tidak menular.
Karena virusnya sudah tidak viable untuk menularkan ya.
Walaupun masih ada virusnya.
Ya, video ini pun viral di sejumlah media sosial.
Dan menurut penelusuran ternyata tim medis ini adalah Dokter Razak.
Salah satu dokter relawan di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya, Jawa Timur.
Saya menyampaikan hal yang
Apa yang saya baca sesuai dengan peraturan Kemenkes, CDC, dan lain sebagainya yang terbaru.
Kemudian saya aplikasikan.
Menggunakan bahasa saya sendiri.
Sehingga pasien itu lebih mudah mengerti.
Sehingga pada saat pulang itu tidak bingung.
Seperti itu sebenarnya tujuannya.
Tapi mungkin ada beberapa part yang memang bisa menjadi salah persepsi.
Itu aja sih yang saya khawatirkan.
Ada part yang saya bilang di situ bahwa 10 hari itu tidak menular.
Wes gampangannya seperti itulah.
Itu padahal di video sebelumnya saya sudah menjelaskan bahwa 10 hari dan tanpa gejala.
itu sudah berhasil
Dan penanggung jawab Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya, Jawa Timur pun membenarkan konten di dalam video viral tersebut.
Yang di antaranya menyatakan bahwa pasien positif COVID-19 tidak berpotensi menularkan virus COVID-19 setelah 10 hari tanpa gejala atau sudah tidak ada gejala.
Bahwa beberapa bukti penelitian tentang masa menular atau masa infeksius COVID-19.
Pada orang.
Gejala ringan, virus tidak lagi aktif setelah 10 hari gejala.
Atau jumlah virus berangsur-angsur berkurang setelah muncul gejala.
Pada gejala berat, virus tidak lagi aktif setelah 20 hari gejala.
Bisa diambil kesimpulan bahwa masa menular COVID-19 10-15 hari pada gejala ringan, sedangkan 20 hari pada gejala berat.
Rumah Sakit Lapangan Indrapura Surabaya sendiri adalah salah satu rumah sakit darurat rujukan COVID-19 di Jawa Timur yang didirikan sejak Mei 2020.